Saudara, selain berkumpul bersama keluarga,
Momen Lebaran dimanfaatkan untuk berlibur ke lokasi wisata.
Nah, di Provinsi Lampung ada satu tempat wisata keluarga.
Dengan puluhan wahana permainan, yakni Krakatau Park.
Selain wisata alam, Provinsi Lampung juga memiliki taman hiburan.
Yang diklaim sebagai yang terbesar di Pulau Sumatera, yakni Krakatau Park.
Dibuka sejak tahun lalu, Taman Hiburan Krakatau Park.
Menyajikan beragam wahana bermain dan juga belajar bagi pengunjung.
Tercatat ada 26 wahana permainan di Krakatau Park.
Seperti apa keseruannya berlibur di Krakatau Park?
Lampung sudah bersiap jurnalis Valentina Sitorus yang punya cerita dari Lampung.
Nah, sekarang ini keseruannya seperti ini, kita bisa lihat.
Biasanya tarian ini dibawakan oleh anak-anak muda ketika acara ini dimulai.

Perkenalkan, nama saya Nadia Wirahapsari, biasa dipanggil Nadia.
Nadia boleh dong diceritain ini tarian ini sebenarnya tarian apa?
Kemudian kalau misalnya dalam filosofi tarian yang ada di Lampung ini biasanya dipakai ketika acara apa?
Oke, jadi tari ini nih sebenarnya tari kreasi, cuma sudah dibakukan.
Tari daerah. Nah, tari bedana ini biasanya itu ditarikan saat masyarakat Lampung dahulu ya Kak ya.
Dahulu itu saat khatam Al-Quran.
Ini menceritakan juga tentang kegembiraan muli-muli dan menghanai tentunya.
Ini kan menjadi momen yang spesial buat teman-teman semuanya.
Dan kalian kalau misalnya latihan tari itu di mana sih?
Nah, jadi kalau ditanya latihan sejak kapan, kami emang ada latihan rutinnya.
Di Sanggar Seni Ngaden Hasan, Kak, di Kecamatan Kalianda.
Untuk mempersiapkan acara ini sih kurang lebih 2 minggu.
Kalau misalnya nih ada sahabat dari sahabat Kompas TV yang ada di Lampung pengen gabung sama kalian.
Untuk bisa ikut sanggar tarinya gimana caranya?
Boleh banget nih buat temen-temen yang mau join Sanggar Seni Hasan, boleh cek IG-nya.
Boleh di DM aja, nanti dibalas sama adminnya.
Oke, dan pasti nanti akan langsung ikut tarian untuk bisa pentas-pentas.
Terima kasih ya teman-teman sudah membantu.
Semoga setelah ini banyak sekali masyarakat yang teredukasi tentang tarian-tarian daerah dari Provinsi Lampung.
Nah, teman-teman, itu tadi memang ada keseruan.
Karena kan sekali lagi ini adalah momen spesial, momen liburan Lebaran.
Yang mana memang pasti Krakatau Park yang tempat saya berdiri saat ini.
Itu telah menyiapkan sejumlah hal.
Utamanya sebagai hiburan bagi masyarakat yang mungkin berkunjung ke Krakatau Park.
Karena Krakatau Park ini memang baru berdiri di tahun lalu.
Dan katanya ini diklaim oleh pengelola tempat wisata hiburan ini sebagai salah satu wahana wisata terbesar di Pulau Sumatera.
Langsung aja kita tanyakan oleh manajer operasional.
Mas Tommy, jadi ini kan kelihatannya dari tadi itu banyak sekali.
Banyak sekali masyarakat yang berkunjung ke sini.
Boleh nggak apa namanya diceritain?
Diceritain apa aja sih sebenarnya wahana permainan yang jadi favorit di tempat ini?
Di sini kita ada 25 wahana ya.
Wahana termasuk ada galeri sains.
Ada Misteri Krakatau juga yang baru kita launching di Lebaran tahun ini.
Yaitu kita bertemakan sejarah terbentuknya Krakatau itu sendiri dan Pulau Jawa serta Sumatera.
Nah, di situ anak-anak.
Bisa belajar tuh untuk kegiatan belajar apa saja.
Terus ada galeri sains yang kita adakan untuk media pembelajaran anak-anak itu sendiri sih.
Kalau untuk di sini yang favorit lava seluncur tentunya.
Betul, lava seluncur itu rainbow slide ya kalau nama ininya, nama komersilnya.
Itu seluncuran, jadi kita pakai ban, nanti bisa dilihat langsung aja ke atas.
Nah, terakhir nih, ini pasti yang paling ditunggu masyarakat.
Berapa untuk bisa masuk keliling bermain semua wahana di Krakatau Park?
Di sini cukup bayar 100.000 aja, sudah bisa menikmati 25 wahana tersebut sepuasnya.
Mau dari pagi sampai sore boleh.
Ini juga menjadi salah satu hal yang menarik, sudah ada teman saya.
Ada Taufik Riyadi yang mencoba salah satu permainan yang ada di Krakatau Park.
Namanya adalah permainan sepeda langit ya Mas ya.
Boleh kita sapa Taufik.
Saat ini saya sudah berada di salah satu wahana di Krakatau Park, yaitu adalah Sepeda Langit.
Ini yang unik.
Ini satu-satu wahana yang unik karena ini mirip.
Jalannya aman dan di sini kita di pelabuhan ini.
Di sepeda langit saya ini kita bisa melihat berbagai yang ada di Krakatau.
Saudara, itu tadi kalau misalnya Anda melihat dari visual udara.
Di sini kita bisa melihat ada misteri Krakatau, bisa melihat ada biang lala.
Saudara, kalau misalnya Anda lihat bagaimana visual udara yang ditunjukkan oleh juru kamera kami, Ricky Sultana. Pokoknya banyak sekali wahana yang ada.
Di Krakatau Park ini. Ini memang banyak sekali Wahana permainan yang ada di Krakatau Park di Provinsi Lampung. Dan juga untuk di wilayah putaran.
Ada 25 plus plus wahana permainan seperti tadi disebutkan ada lava meluncur.
Yang perosotan panjang 60 meter, kemudian juga ada sepeda langit.
Yang memang tadi juga sudah dicoba oleh salah satu reporter Kompas TV, ada Taufik Riyadi.
Nah, Anda kalau misalnya mau datang ke sini boleh, utamanya Anda yang mungkin baru sampai di Pelabuhan Bakauheni.
Karena ini letaknya tidak terlalu jauh, hanya perlu 1 menit saja jika Anda ingin menuju ke Krakatau Park.
Nah, cukup bayar 100 ribu, kalian tidak perlu menambah biaya lagi untuk bisa naik semua wahana yang ada di Krakatau Park.
Yang jelas tadi kalau misalnya Anda bisa melihat seperti inilah luasan daripada Krakatau Park.
Baik Sisko, terima kasih. Kami akan kembalikan kepada Anda.
Baik, terima kasih Valentina Sitorus dan juga ada Taufik Riyadi.
Ini kayaknya lebih asik untuk main sepeda lagi daripada live report ya. Terima kasih.